Sejak Jumat 27 Mei kemarin, Jessica Kumala Wongso resmi jadi warga rumah tahanan Pondok Bambu, Jakarta Timur.
Pada proses tahap 2, Jessica dari Polda Metro Jaya sempat dibawa ke Kejaksaan Negeri Jakarta Pusat bersama dengan 37 barang bukti lainnya.
Setelah kepolisian Polda Metro Jaya menyerahkan barang bukti dan juga tersangka kepada jaksa penuntut umum.
Pada pukul 2 siang kemarin, Jessica langsung dibawa ke rutan Pondok Bambu.
Di Rutan Pondok Bambu, Jessica akan menjalani karantina terlebih dahulu sesuai dengan prosedur yang berlaku.
Tadi saya lihat terakhir Jessica dalam kondisi secara fisik kondisinya baik. Lalu sebelumnya kan Bu dikatakan Kalau setiap orang yang masuk ke dalam rutan pasti dalam kondisi yang stres atau depresi. Rasa ketakutan itu wajar. Siapa pun yang begitu masuk ke dalam rutan pasti depresi. Aktivitasnya sendiri Bu saat ini seperti apa? Dia masih di dalam masa adaptasi, masa pengenalan lingkungan.
Dia di dalam kamar yang ukurannya 4x6 bersama 21 orang lainnya, tahanan baru juga.
Jadi sementara selama 14 hari ke depan masa pengenalan lingkungan dia dalam kamar itu aja, tidak ke mana.